Kementerian Kesehatan Republik Indonesia menyampaikan imbauan terkait ditemukannya
Ancaman penyakit cacar monyet atau monkeypox di Singapura.
Dilansir dari detik.com, Kementerian Kesehatan di antaranya mengimbau masyarakat.
Menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat, menghindari kontak langsung dengan hewan pengerat atau primata.
Serta tidak mengonsumsi daging hewan liar.
Kemenkes melalui kantor kesehatan Pelabuhan Tanjung Pinang ini.
Juga mengimbau masyarakat yang baru kembali dari Singapura segera memeriksakan diri.
Jika mengalami demam dan pembesaran getah bening.
Selain Kemenkes, Kementerian Luar Negeri Indonesia juga mengimbau para pelancong ke luar negeri.
Lebih mewaspadai virus cacar monyet atau monkeypox.
Imbauan disampaikan melalui situs resmi safetravel.id.

Kementerian Kesehatan Singapura mengumumkan kasus pertama cacar monyet.
Kemenlu juga mengimbau WNI di Singapura untuk mengakses situs Kementerian Kesehatan Singapura.
Untuk mengetahui perkembangan terkait dengan cacar monyet.
Melalui sambungan telepon sudah ada Agus Siswanto, jurnalis Transmedia di Pelabuhan Feri Batam Center.
Agus, selamat siang. Sejauh ini apakah sudah ada laporan kejadian cacar monyet di Batam?
Selamat siang rekan Puspa.
Dari pantauan beberapa hari ini terkait informasi merebaknya cacar monyet atau monkeypox.
Yang dari Singapura sampai sejauh ini belum ada yang bisa terdeteksi ataupun yang terkena oleh virus tersebut.
Oke, Agus, kemudian bagaimana antisipasi cacar monyet di pintu masuk Batam?
Ya, pemerintah Kota Batam tentunya bekerja sama dengan karantina Kementerian Kesehatan.
Pada saat ini melakukan peningkatan upaya pengawasan di pintu masuk dengan mengaktifkan alat yang bernama thermal scanner.
Tentunya dengan alat itu dapat diketahui suhu tubuh.
Setiap para penumpang yang memasuki pelabuhan feri akan dapat dipindai.
Nah, satu catatan tambahan, bila diketahui suhu tubuh tinggi melebihi batas normal,
Maka akan langsung dievakuasi untuk penanganan lebih lanjut.
Nah, di sini juga pihak pemerintah Kota Batam telah menyiapkan ruang isolasi bila diduga menderita cacar monyet.
Oke, nah sebagai salah satu akses terdekat ke Singapura secara umum,
Apakah ada kekhawatiran khusus dari warga Batam terkait dengan ancaman penyakit ini?
Ya, tentunya dengan keberadaan atau informasi yang sedang ramai dibicarakan.
Ataupun mungkin yang ramai di Singapura, bagi warga Batam menjadi resah.
Karena apa? Karena aktivitas ataupun rutinitas daripada pihak warga Batam sendiri sangat kerap ya.
Untuk melakukan perjalanan ke Singapura.
Namun tentunya ini menjadi masukan kepada pemerintah Kota Batam dan karantina Kementerian Kesehatan.
Agar lebih meningkatkan pengawasan terkait para penumpang yang keluar masuk dari Batam, Singapura maupun Singapura dari Batam.
Oke, Agus, apakah Anda memiliki data terbaru seberapa besar masyarakat yang berpergian dari Singapura menuju Batam?
Ya, mungkin secara signifikan data belum kita himpun.
Karena itu harus.
Berdasarkan data dari keimigrasian.
Namun dari pantauan kita cukup ramai warga Batam untuk berpergian ke Singapura.
Demikian juga sebaliknya warga Singapura yang masuk ke Batam sejauh ini yang bisa kita pantau dari Pelabuhan Feri Internasional Batam Center. Puspa.
Oke, kalau dari Dinas Kesehatan setempat, Agus, apakah ada sosialisasi yang memang terpampang begitu yang terlihat oleh warga
Bagaimana cara mereka mengantisipasi dari ancaman virus cacar monyet ini?
Ya, beberapa hari yang lalu.
Persisnya hari Senin, pihak kementerian atau karantina Kementerian Kesehatan sudah melakukan sosialisasi dan melakukan perjalanan ke beberapa pelabuhan untuk mensosialisasikan bahwasannya merebaknya virus cacar monyet atau monkeypox yang dari Singapura.
Namun sejauh ini belum ada warga khususnya Batam yang terkena dengan virus cacar monyet itu.
Oke, baik. Terima kasih Agus Siswanto, jurnalis Transmedia melaporkan dari Batam, Kepulauan Riau.